Gantengnya jagonya mirip gue. Ah, lu. Eh, ulekan tahu kejrot. Nih, berdua lu. Apaan tuh? Mana duit gua? Ah, itu sapu duit juga itu. Aduh, Lu bukan sama gue. Alah, lu bohongin gua lo.
Maafin gue. Lan? Lan udah belum, Lan? Bentar. Ini gara-gara Kak Rahman ya.
Aku jadi dandan seala kadarnya, tau gak?
Kamu bilang dandan kayak gini ala kadarnya.
Dek, kamu tuh udah heboh banget.
Lagian ngapain sih buru-buru?
Denger ya, kita itu janjiannya jam 6.30.
Ini baru jam berapa?
Dia itu bakalan berusaha buat lebih dulu sampainya.
Apalagi mau ketemu sama anggota keluarga si cewek.
Nah, makanya sekarang kita lihat.
Siapa yang nyampe duluan?
Aku udah cantik belum?
Cantik banget dong.
Eh, bentar.
Kamu udah pamit sama mama?
Please deh, mama itu gak kepo kayak Kak Rahman.
Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk.
Jangan lari lo.
Woi, jangan lari.
Daganganku.
Pak, Pak, nggak apa-apa, Pak.
Gak apa-apa, Pak.
Gak apa-apa, Dek.
Ini saya ganti deh, Pak. Saya ganti, Pak.
Ya Pak, maaf Pak.
Mbak, mau ke mana?
Nggak usah ikut campur ya.
Eh, gue gak ikut campur kalau lo udah tanggung jawab sama teman gue.
Eh, nggak usah ikut campur lo ya.
Gak usah ikut campur.
mau kemana sih
mau kemana lu mbak
Nanti gue lepasin di kantor polisi.
Enggak ikut buruan.
Mudah-mudahan jalannya nggak macet ya.
Jadi kita sampai di Cafe Alamanda nggak telat.
Gue sama Kak Rahman udah di jalan.
Soalnya Kak Rahman on time banget orangnya.
Kalau bisa jam 6 lo harus udah sampai, oke?
Kok gak kekirim sih?
Aduh, kenapa lagi sih hpnya Roman?
Kamu kenapa, Lan?
Kok mukanya tegang gitu?
Su salah minta lepasin.
Diam. Lepasin, lepasin. Enak aja.
Yang gua kejar kabur.
Kita sudah dapat dua ini. Hah?
Emang lu gak salah jadi saudara kembar gue.
Gue. Imutnya, gantengnya, jagonya mirip gue. Ah, lu. Eh, ulekan tahu kejrot. Nih, berdua lu. Apaan tuh? Mana duit gua? Ah, itu sapu duit juga itu. Aduh, Lu bukan sama gue. Kalau lu mau
Gua lo banyak doa udah terkabul. Jangan suka makanin palu. Lu sama gua mau isi ngibul. Gua patahin batang leher lu. Lepasin.
Gue jangan. Eh, mana duit gua? Duit lo sama bos gue. Bos lo siapa ya? Tuan Takur, ha? Siapa ya?
Bukan, yang cewek. Wah, yang cewek. Waduh, bahaya nih. Yang dikejar Sam. Wah, si Sam harus dapet nih kalau kayak gini nih. Yaudah, biar gue.
Yang kejar Sam ya. Oh yaudah. Hati-hati, saudaraku. Sekarang lo ikut kita. Mana? Kantor pajak. Gua nggak mau. Kantor polisi lah.
Buruan ah. Ah. Eh, lo mau gue teriakin maling di sini biar digebukin orang-orang? Enggak ikut.
Sini, sini, sini.
Sini. Masuk. Udah, lo diem aja lo, ah. Udah terpaksa gini juga lah.
Ini Pak, kita mau ngelaporin penipu.
Iya, Pak, jebloskan penjara ke dia, Pak.
Maksud teman saya jeblosin dia ke penjara.
Udah kebolak-balik gitu polisi ntar linglung.
Ah, gini Pak.
Maksud teman saya dijeblosin penjara, Pak.
Mereka berdua melakukan apa?
Ini Pak, pemerasan di dalam ATM, Pak.
Duit saya 2 juta ludes, Pak.
Itu sudah, Pak.
Pak, Bawa dua orang ini. Siap, Dan. Laksanakan.
Kalian berdua isi data. Oh, iyo. Isi, Pak Haji.
Halo Sam, kenapa? Bob, ini gua Roman. Oh, my twin.
Kenapa lu nelfon gua mendadak?
Sekarang lu sama Carlo ke Jalan Dirgantara.
" area kan temple ke stoleinan seradi dua satu ratus dua mbak brawi nice dhamia rumah mental yang nge attending bersama skil
Ya Pak, penjahat-penjahatnya. Mudah-mudahan bisa ditindak lanjut, Pak.
Baik, tapi kalian berdua harus datang kalau kami panggil untuk jadi saksi.
Selesai juga deh nih clippingannya.
Eh, dari tadi kek.
Ini gara-gara si Pak Umar nih.
Ngasih kita kerjaan banyak banget.
Kayak PR kita kurang banyak aja.
Kurang kerjaan tau gak?
Ya mau gimana lagi, Susan?
Soalnya kan ada pengkhianat di geng kita.
Oh, Bapak udah di luar.
Yaudah, saya keluar ya.
Aku pulang dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tika, emang lo pikir clippingan ini udah selesai?
Woi, clippingan ini itu harus dijilid.
Ya udah, sini biar gue yang jilid.
Sekalian gue ke tempatnya si Sam.